Kan sama perempuan cantik.
Masa di warung.
Jadi perempuan itu sebenarnya siapa?
Masa perempuan namanya Mahmud Abbas?
Jadi Mahmud Abbas itu siapa?
Kamu merasa ditipu?
Mau balas dendam.
Aku kecopetan.
Kecopetan di mana?
Sekarang kamu di mana?
Masih di Cihampelas.
Iya, ini juga lagi nunggu taksi.
Pakai angkot aja.
Angkot mah jalannya lama.
Ya udah, pakai taksi aja.
Iya, ini juga lagi nunggu taksi.
Dari tadi ditungguin gak ada yang lewat.
Pasti 5.000. Ih, Om tahu aja. Kan udah biasa.
Cuma mau tanya.
Kalau mau beli.
Kain.
Buat bikin hijab.
Yang murah di mana?
Belinya mau banyak.
Kamu mau jualan?
Iseng-iseng mau bisnis hijab.
Bisa di pasar baru.
Yaudah, nanti aku ke sana.
Kak Ubed kan jualan.
Kapan Kak Ubed bisa antar aku?
Kasih kabar aja.
Sampai besok ya.
Kamu sama Diza makin deket ya?
Baru dua kali.
Terus sekarang gimana?
Aku mau pulang.
Tapi kalau untuk jalan kaki aku nggak kuat.
Kan uangnya di dompet.
Kamu pacaran sama Diza?
Maunya langsung nikah aja.
Harga sepatu Avipas berapa?
Ada yang mau beli?
Tawarin aja 500.
Kalau 200 bisa?
Kalau 200 mah.
Kalau 200 mah.
Yaudah kalau belum bisa mah.
Dia nawar lagi?
Kamu barusan dari mana?
Nganterin lamaran kerja.
Yang bener kamu kalau diajak ngomong.
Kan sama perempuan cantik.
Masa di warung.
Jadi perempuan itu sebenarnya siapa?
Mamah muda, anak baru satu.
Di terminal, di pasar, permainan sudah dimulai.
Dia perlu bantuan.
Kemarin baru ketemu.
Kabar saya baik-baik saja.
Masih nyopet dan masih salah sasaran.
Korbannya orang-orang yang berhubungan dengan keluarga Kang Bahar.
Itu bukan saya, tapi anak buah saya.
Naluri mereka belum terlatih, belum bisa mencium bahaya.
Saya harus minta tolong siapa?
Halo. Mereka belum seperti kita.
Bukan kita, cuma kamu yang masih jadi copet.
Mereka belum seperti saya.
Belum memiliki pengalaman yang cukup.
Pengalaman yang mengkristal menjadi naluri.
Mereka belum terlatih.
Terlatih sehingga mempunyai refleks.
Sama seperti tentara atau atlet.
Butuh pengalaman dan latihan.
Sebelumnya terima kasih, Kang.
Kalau saya bukan sombong, sudah bisa tahu.
Mana orang yang dompetnya berisi atau kosong.
Mana orang yang aman untuk dicopet atau malah sebaliknya berbahaya.
Orang yang berbahaya untuk dicopet.
Seperti kita ketahui bersama.
Di antaranya adalah polisi, tentara, atau.
Ada telepon, angkat dulu.
Kalau sekali lagi saya merepotkan.
Temennya temen saya kecopetan.
Di dalam dompet ada KTP dan kartu ATM atas nama.

Uang sekitar 350 ribu.
Kalau copetnya teman kamu.
Dompet sama isinya harus dikembalikan.
Ke alamat yang ada di KTP.
Kalau nyopet dompet yang di dalamnya ada KTP.
Dan kartu ATM atas nama Ranti.
Sama uang sekitar 350 ribu.
Kalau kamu copet atau anak buah kamu.
Dompet sama isinya harus dikembalikan.
Langsung saja ke alamat yang ada di KTP.
Kamu barusan terima telepon dari siapa?